Indonesia berhasil meraih dua gelar juara pada turnamen bulu tangkis Indonesia Open 2018.
Kedua gelar tersebut dapat diraih oleh pasangan ganda putra Marcus Fernaldi Gideon, Kevin Sanjaya Sukamuljo, dan ganda campuran Tantowi Ahmad, Liliana Natsir.
Pemain ganda nomor satu dunia asal Indonesia Marcus Fernaldi Gideon Kevin Sanjaya Sukamulyo.
Sukses mengalahkan ganda putra Jepang Takuto Inoue Yuki Kaneko pada babak final Indonesia Open 2018.
Dalam pertandingan tersebut, dua Minion menang dua game langsung, 21-13 dan 21.
Inilah gelar perdana bagi Marcus Kevin pada Indonesia Open.
Secara head to head ini adalah kemenangan beruntun keempat Kevin Marcus atas Takuto Yuki.
Selanjutnya pasangan ganda putra nomor satu dunia ini akan bertanding di Nanjing, Tiongkok untuk kejuaraan dunia 2018.
Buat kami motivasi lagi buat lebih, apalagi yang kemarin kan kita habis kalah, adalah sedikit.
Jadi kurang percaya diri, tapi ya abis menang ini ya makin tambah percaya diri.
Hasil serupa juga berhasil diraih ganda campuran Tontowi Ahmad Liliana Natsir.
Owi Butet yang menempati unggulan pertama berhasil mengalahkan pasangan Malaysia, Chan Peng Soon Goh Liu Ying.
Partai ini merupakan pertandingan ulangan final Olimpiade Rio yang saat itu Owi dan Butet juga berhasil mengalahkan pasangan Malaysia tersebut.
Pada final Indonesia Open 2018 kali ini, Owi Butet menang straight game 21-17 dan 21.
Gelar juara ini sekaligus mengakhiri kutukan bagi Owi dan Butet yang belum pernah menjadi juara di Istora Senayan.